Presiden Joko Widodo menegaskan Peraturan Presiden Perpres Nomor 20 Tahun 2018 tentang tenaga kerja asing sebagai bentuk penyederhanaan regulasi dan administrasi.
Namun Jokowi menyayangkan isu yang menerpa dijadikan serangan politik.
Saya tadi mendengarkan informasi yang disampaikan oleh Bapak Menteri Perindustrian bahwa pabrik Mitsubishi ini memperkerjakan 3.000 tenaga kerja dan akan tambah menjadi 4.000 tenaga kerja.
Betul, Pak Menteri?
Dan hampir dapat dikatakan semuanya adalah tenaga kerja lokal.
Mayoritas adalah tenaga kerja lokal.
Betul, Pak Menteri?
Karena sekarang isunya itu, akhir-akhir ini isunya adalah TKA, tenaga kerja asing.
Sebetulnya yang kita reform adalah bagaimana menyederhanakan prosedur administrasi.
Untuk tenaga kerja asing, jadi berbeda anunya.
Inilah yang namanya politik.
Sementara itu, Menkumham Yasonna Laoly menegaskan Peraturan Presiden Nomor 20 Tahun 2018 tentang tenaga kerja asing untuk memudahkan proses investasi di Indonesia.
Yasonna pun menekankan setiap investasi yang membawa tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia akan menggandeng tenaga kerja lokal.
Menurut Yasonna, masyarakat seperti dihantui ketakutan dengan terbitnya Perpres.
Nomor 20 Tahun 2018 tentang tenaga kerja asing.
Yasonna menambahkan setiap tenaga kerja asing yang masuk ke Indonesia akan didata dengan baik.
Sehingga jika visa kerjanya sudah habis, para TKA tersebut akan segera dipulangkan ke negara asal.
Jadi ini kan dibuat jadi hoax.
Ini maksudnya memudahkan investasi.
Katanya menjadi mengambil tenaga kerja orang Indonesia.
Kalau TKA pastilah tercatat.
Masuknya itu makanya dimudahkan.
Dibuat perpres yang untuk apa itu?
Kemudahannya mendaftarkan itu.
Jadi harus RPTKA-nya ada.
Rencana perjanjian penggunaan tenaga asingnya ada.
Tapi itu kan untuk yang level manajerial ke atas ini mereka.
Yang kucil pun semua.
Investasi itu supaya dia cepat, dia menggunakan itu.
Namanya Tenke Project.
Setelah selesai dia pulang.
betapa malam penjaganya di danre ini
berikutnya tolong bajo lim